Sehari jelang laga Big Match kontra Persija, Persib menggelar latihan terakhir di Stadion Gelora Bandung Lautan Api di kawasan Gede Bage, Kota Bandung, Selasa petang.
Selain menggelar latihan fisik ringan, pelatih Persib Luis Milla Aspas juga meminta anak asuhnya menggelar latihan taktikal game yang rencananya akan diterapkan dalam laga kontra Persija.
Luis Milla menilai pertandingan kontra Persija sebagai laga yang sulit.
Mantan pelatih timnas Spanyol U21 tersebut juga menilai kedua tim memiliki materi pemain yang baik serta kekuatan seimbang.
Meski demikian, kehadiran Bobotoh di stadion diharapkan menjadi pemicu Persib untuk meraih hasil maksimal di laga tunda pekan 11 tersebut.
Selain menilai setiap pertandingan sebagai laga final, penjaga gawang Persib Teja Paku Alam juga mengaku memiliki motivasi tinggi untuk memberikan penampilan terbaik dalam laga kontra Persija.
Sebenarnya ini nggak jadi beban buat Teja juga sih. Ini motivasi buat Teja supaya bisa tampil baik di depan para bobotoh juga dan bisa memberikan yang terbaik untuk Persib. Jadi.
Nggak jadi masalah, perasaannya itu senang aja gitu.
Sementara itu Persija memilih untuk tidak memanfaatkan latihan resmi saat bertanding ke Kota Bandung.
Meski demikian, asisten pelatih Persija Sofian Hadi dalam konferensi pers di Gedung Graha Persib Selasa malam menilai anak asuhnya siap berlaga dengan maksimal dalam laga Rabu sore.
Meski baru melakukan recovery selama 2 hari usai menjalani partai tunda lainnya kontra PSS Sleman.
Meski tidak akan diperkuat Yusuf Helal yang memperkuat tim.
Timnas Bahrain di turnamen Piala Teluk, kehadiran mantan striker timnas Ceko Michael Krmencik menumbuhkan optimisme Persija untuk mendulang angka penuh saat melawan Persib.
Saat ini kan ada panggilan dari tim nasional untuk Yusuf Helal.
Saat ini mungkin itu aja seperti yang teman-teman tahu.
Pemain timnas kita belum tahu pasti seperti apa karena kita belum dapat kabar.
Mereka kembali hari ini kita tahunya, tapi mereka datang atau enggak kita belum tahu.
Untuk kehadiran Krmencik di tim kami ya tentu saja itu juga sangat menambah kekuatan bagi kami.
Sudah jelas karena dia adalah striker utama kami.
Kami sangat siap untuk pertandingan besok dan kami sudah melakukan latihan dengan baik.
Apa yang diinstruksikan dengan coach, semua kami lakukan dengan baik untuk pertandingan besok.
Laga tunda pekan 11 Liga 1 Indonesia antara Persib kontra Persija akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api pada Rabu petang.
Persib kini berada di peringkat 6 klasmen sementara Liga 1 Indonesia dengan raihan 30 poin dari 16 laga.
Sementara Persija kini berada di peringkat 4 klasemen sementara Liga 1 Indonesia dengan raihan 32 poin dari 16 laga.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.